Penyelaman di Pantai Pasir Putih sedalam 7 meter ini dilakukan para penyelam dari berbagai kota di Jawa Timur dan DKI Jakarta.
Membawa bendera merah putih berukuran 1 x 2 meter, mereka perlahan meluncur di kedalaman pantai.
Seorang penyelam yang membawa tongkat bendera diikuti belasan penyelam lain masuk ke dasar pantai.
Di dasar pantai, bendera berukuran lebih besar sudah dibentangkan untuk penghormatan.
Dua penyelam lalu mengibarkan bendera yang diikat pada tongkat.
Saat bendera membentang, penyelam lain pun berdiri di dasar pantai memberikan penghormatan.
Pengibaran bendera merah putih di dasar pantai Pasir Putih ini dilakukan penyelam dari Saka Bahari Jawa Timur dan komunitas penyelam.
Sebagai penghormatan atas jasa pahlawan yang telah memperjuangkan kemerdekaan.
RI di Surabaya. Kita juga ingin mengenalkan wisata bawah air, khususnya di Pasir Putih, Kabupaten Situbondo, agar semua masyarakat luas juga tahu ini loh milik kita, Pasir Putih milik kita. Nah, karena peserta ini dari luar kota, ada dari DKI, ada dari Jawa Tengah, ada dari Jawa Timur. Jawa Timur memang paling banyak, ada.
Ponorogo, ada Madiun, dan juga Batu, Malang, Banyuwangi, serta komunitas penyelam lainnya. Kenapa harus dilakukan dengan cara semacam ini untuk peringatan pahlawan, Pak? Ya, kita ngambil ending yang beda dari yang lain lah, karena komunitas kita penyelam, apa yang bisa kita lakukan, kita lakukan. Mungkin yang secara umum upacara di darat, nah kita karena komunitas penyelam kita lakukan upacara di dalam laut. Sementara itu, Pantai
Pasir Putih dipilih karena memiliki dasar yang bagus dan berpasir putih sehingga penyelaman yang dilakukan untuk pengibaran bendera tidak menjadikan pantai keruh. Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.